Danu, ilmumu tidak sebanding denganku.
Aku tidak akan membiarkanmu mencelakai Bunga.
Ini ada korban pembunuhan, Non. Korban pembunuhan?
Ini temen kamu?
Sejauh ini kita memang belum tahu apa penyebabnya.
Kita lanjutkan lagi.
Hari ini kita akan membahas hasil penelitian kalian satu persatu.
Tapi sebelumnya kita akan.
Iya, silakan masuk.
Maaf mengganggu waktunya sebentar.
Anak-anak sekalian, ada berita duka.
Apa? Evan, salah satu mahasiswa di sini, meninggal. Evan?
Jasadnya ditemukan.
Di pinggir hutan di Senaga.
Sampai saat ini kami belum bisa memastikan karena masih dalam tahap penyidikan.
Bagaimana nih Pak Kades? Desa kita sudah tidak aman lagi.
Sekian puluh tahun baru ada kejadian itu lagi.
Bapak-bapak tenang, tenang.
Sebaiknya sekarang kita tingkatkan kewaspadaan.
Karena kita belum tahu siapa yang menghabisi Evan.
Saya tahu siapa yang menghabisi Evan.
Kau tahu Kamayus?
Tahu, Pak Kades.
Kenapa nggak bilang dari tadi?
Yang menghabisi Evan.
Orangnya sedang tidak ada di desa ini.
Dia pasti menghabisi Evan.
Karena dia merasa sakit hati.
Gara-gara dia dipecat dari petugas jaga desa.
Benar itu Pak Kades.
Iya, benar benar itu Pak Kades.
Saya minta tenang.
Kau jangan asal bicara lah, Mayus.
Beda, Pak Kades.
Kamu punya bukti?
Nah, makanya jangan asal bicara.
Ini bisa memperkeruh keadaan, Kamayus.
Mulai saat ini.
Saya minta kita berlakukan jam malam di Sainaga.
Untuk keamanan warga.
Teman saya dibunuh di Desa Seinaga.
Apakah Sei Naga sehoror itu?
Sei naga itu sangat mengerikan dan berbahaya.
Sebaiknya kalian nggak usah berpikir untuk ke sana.
Dan saya juga mau ngelihat wajah Evan untuk yang terakhir kalinya, Pak.
Saya juga baru dapat info dari orang tuanya Evan.
Kalau jenazahnya Evan.
Baru akan mau dibawa ke kota.
mau dibawa ke kota
Jadi gini aja.
Nanti kalau kita udah dapet info dari orang tuanya Evan lagi.
Kita baru rencanain kita mau ngeliat jenazahnya Evan.
Evan itu kan juga salah satu mahasiswa saya.
Saya juga pasti berduka.
Kenapa?
Aku masih nyayangkan. Eva.
Pah, semuanya itu jadi aneh semenjak kita ke Senaga.
Papa tahu nggak, Evan temennya Bunga meninggal, Pa.
Dan katanya dia meninggalnya karena dibunuh.
Enggak lah, Ma.
Ya mungkin aja dia dirampok.
Ya, tapi motornya itu.
Udah lama.
Gak usah diterusin, nanti kamu bisa pusing sendiri loh.
Gak nyangka ya, Evan meninggalnya secepat itu.
Kasian banget Evan.
tunggu tunggu tunggu tunggu
kamu kenapa sil
Kenapa?
Sil.
Kebelet pipis.
Ada apaan?

Ke toilet. Ayo.
terima kasih aventur keluar taabrak
Tabrak. Bunuh dia.

Hentikan pengaruh jahatmu, Marabajo.
Kalian nggak apa-apa, Dek?
Kamu bisa bawa mobil nggak sih? Hampir aja kamu nabrak.
Jangan diem aja, Neng.
Danu, ilmumu tidak sebanding denganku.
Aku tidak akan membiarkanmu mencelakai Bunga.
Kamu melindungi diri sendiri saja tidak mampu.
Mau melindungi orang lain.